Masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan sekarang saya akan mengajak Anda untuk melihat suasana Pekan Raya Jakarta jelang akhir pekan.
Rekan saya Arief Kurniawan sudah berada di lokasi di sana. Selamat sore, Arief.
Oke, Arief, apa yang menarik untuk PRJ? Hampir setiap hari kita melihat kemeriahan di sana, tapi yang spesialnya untuk hari ini seperti apa, Arief?
Ya, betul sekali Elvira, ini PRJ pada hari ini Jumat 7 Juli 2023 ini masih tetap ramai ya, sama seperti hari-hari sebelumnya.
Dan tadi ketika dibuka pada pukul 15.30 itu antrian seperti biasa sudah mengular mulai dari gate 1 sampai dengan gate.
Nah, kebetulan tadi kita memang datang lebih awal sekitar pukul 15, jadi kita bisa masuk dari gate.
Kemudian untuk kantong-kantong parkir itu pada hari ini masih cukup banyak tersedia. Jadi bagi Anda para pengunjung PRJ yang ingin datang pada hari ini.
Parkir di bagian luar atau di parkir liar, tapi usahakan untuk masuk ke parkir bagian dalam karena tadi kita saja bisa masuk melalui gate 1.
Dan ini masih suasana libur sekolah, karena libur sekolah masih sampai 17 Juli, jadi masih ramai, masih banyak orang tua-orang tua muda yang membawa anaknya datang ke PRJ.
Dan memang yang spesial pada hari ini, ini bagi kalian penggemar musik karena hari ini konser itu nanti akan dimulai pada pukul 20 dan nanti akan diisi pertama kali oleh Second Chance. Lalu berikutnya pada pukul 21 akan diisi oleh TBA X Unity. Dan terakhir, nah ini dia nih bintang utamanya pada pukul 10 nanti ada JKT48. Nah, tadi saya sempat melihat berseliweran beberapa fans dari JKT48 dengan menggunakan seragam sekolah kiri. Dan memang hari sebelum paling memang di bagian makanan itu ada tiga tempat, satu di Jakarta Food Festival, lalu di bagian Food Square-nya, dan satu di bagian open space di Food Square. Dan sama juga seperti sebelum-sebelumnya itu tetap yang paling ramai itu adalah makanan Korea atau steam viral sekali. Jadi banyak anak-anak muda yang penasaran untuk mencobanya. Sementara untuk minuman itu yang banyak diburu adalah minuman terkait pop ice gitu, namun bentuknya seperti gunungan dengan warna-warni, itu juga sama, itu minuman Korea-Korea juga. Untuk makanan minuman lokal ini artinya sulit bersaing ya dengan viralnya makanan-makanan Korea, karena di sini banyak sekali anak-anak muda yang penasaran ingin mencoba.
lalu berikutnya pada pukul dua puluh satu
empat puluh delapan bisa langsung ya ke arena perja
Masyarakat yang mungkin malam ini belum ada kegiatan, fans berat JKT48 bisa langsung ya ke Arena PRJ. Arief, terima kasih. Selamat sore.